Kementerian Kesehatan melalui Direktorat Jenderal Pelayanan Kesehatan.
Sudah menerbitkan tata laksana dan manajemen klinis.
Gangguan ginjal akut progresif atipikal.
Yang wajib diterapkan di seluruh pusat layanan kesehatan.
Namun jangan panik.
Ibu bisa mendeteksi gangguan ginjal pada anak secara mandiri.
Sebelum memutuskan membawa anak ke pusat layanan kesehatan.
Hal penting yang harus diperhatikan adalah.
Meski anak tidak mengalami gejala klinis seperti demam dan diare,
Orang tua wajib memperhatikan volume dan intensitas air kencing.
Yang dikeluarkan oleh anak.
Dokter anak Rumah Sakit Saiful Anwar Malang mengungkapkan,
Gangguan ginjal akut terjadi dengan penurunan kesehatan tubuh secara mendadak.
Sementara gangguan ginjal akut progresif ditandai
Dengan penurunan secara mendadak dan cepat.
Sehingga deteksi dini harus dipahami oleh setiap orang tua.
Setiap anak apabila ada timbul keluhan atau gejala ya.
Misalnya ada atau tidaknya gejala.
Misalnya ada batuk pilek.
Kemudian adanya diare.
Kemudian adanya mual muntah.
Dan terutama ada demam.
Itu kita harus waspada.
Atau kita harus memperhatikan jumlah air kemihnya.
Atau produksi urinnya.
Tetapi kalau apalagi dengan kondisi seperti ini.
Jadi paling tidak itu tiap 3-4 jam dilihat.
Oh, anak saya masih banyak kencingnya.
Kan dilihat dari popoknya.
Loh, kok nggak ada ya produksi?
Kok nggak ada kencingnya ya?
Kok nggak ada air kemihnya?
Nah, itu kan bisa ketahuan dari situ.
Pola konsumsi air pada anak harus lebih diperhatikan.
Jika penurunan intensitas air kemih disebabkan karena anak kurang minum,
Maka orang tua harus berupaya untuk mendorong peningkatan konsumsi air putih pada anak.
Namun, jika konsumsi air baik,
Namun air kemih yang dikeluarkan sangat sedikit.
Maka anak sepatutnya mendapat pemeriksaan lebih lanjut.
Kalau dalam waktu 12 jam.
Atau 8 sampai 12 jam, apalagi 24 jam atau satu hari ya.
Itu tidak ada sama sekali atau berkurang.
Ya itu berarti ada penurunan dari air kemih.
Biasanya itu produksi urin atau air kemihnya itu menjadi lebih pekat.
Lebih pekat itu kadang-kadang ada perubahan keruh.
Sedikit keruh gitu kan, lebih pekat ya jadinya.
Atau mungkin agak sedikit kecoklatan.
Itu kalau memang mulai berkurang.
Tetapi yang penting memang kalau sudah mulai berkurang,
Atau frekuensinya berkurang atau jumlahnya berkurang.
Yaitu berarti harus segera aware dan segera lapor.
Memeriksakan ke pusat kesehatan.
Akan lebih mudah tentunya jika mengontrol air kemih anak.
Dengan pola penggantian diaper secara teratur.
Untuk mengidentifikasi gejala ginjal pada anak sejak dini,
Ibu harus rajin melakukan pengecekan terhadap urin anak pada saat mengenakan

Setidaknya harus sekitar
4 jam sekali.
Mengganti diapers dan memastikan bahwa anak sudah mengeluarkan urin atau kencing dalam keadaan yang sehat.
Jika tidak, maka segera menghubungi dokter.
Nah, tidak sulit bukan?
Jadi, tidak perlu panik.
Ada lagi, selain mengontrol produksi urin pada anak,
Sebaiknya orang tua menyetop penggunaan obat-obatan dalam bentuk sirup untuk anak.
Jika tanpa resep dokter dan melalui pemeriksaan yang tepat.
Tim Liputan CNN Indonesia, Surabaya, Jawa Timur.